Itu Pak RT.
Beraninya keroyokan rame-rame.
Alah, giliran sendiri mah pasti nyarinya Pak RT.
Pak RT lah, kan males.
Malah nakut-nakutin, bikin resek aja.
Ya, mangga kalebet. Loh.
Bella, kunaon? Kenapa ini?
Bella hampir kecemplung sumur, Pak RT.
Hah? Ya Allah.
Betul, Pak RT.
Anaknya sok terus pingsan, Pak RT.
Bella, ya Allah, anak ayah.
Bella, kamu kunaon, sayang?
Bella bangun, Bella.
Kak Bella bangun dong, Kak Bella.
Itu kunaon itu kenapa ini kenapa?
Suster Emi, ini teh kenapa kok?
Bella bisa sampai kecebur sumur.
Bella. Udah.
Bella. Alhamdulillah Bella udah sadar.
Nah kan, masih ada penampakan.
Anaknya saja dihantui.
Gandeng tukang sate.
Bella ini teh belum ikhlas karena kehilangan ibunya.
Malah dibilangin yang enggak-enggak.
Jadi Bella tuh suka halusinasi.
Jadi seolah-olah ada ibunya.
Iya kan, Pak Rete?
Terbalik pisan, fitnah aja tukang sate.
Mendingan sekarang Pak Rete beli sate.
Aduh, please. Pak. Lagi.
Naik ke atas.
Makasih, Pak, ya udah dianterin.
Aduh, Bella karunya.
Ayo sini duduk sini.
Kayak diangkut aja gak ada yang mau geser.
Kumaha atuh ya?
Saya teh udah janji sama anak.
Mau nganterin anak ulang tahun temennya.
Aduh, saya juga, Jeng.
Mau sulam alis.
Saya sih niatnya juga mau datang.
Tapi anak saya besok kan tes.
Jadi ya harus ditungguin belajarnya.
Saya juga ada janji sama suami.
Mau diajak ke rumah mertua.
Mertuaku lagi sakit.
Pada ada aja alasannya nih ibu-ibu.
Kan Pak Ustadz juga udah bilang.
Jangan takut ya jangan takut.
Kayak gitu aja penakut ah ibu mah mecingan.
Jangan-jangan Pak RT banyak salah kali.
Makanya hidupnya nggak tenang.
Amal ibadah kamu diterima ya.
Dulu itu Pak RT itu.
Suka pelit banget.
Bu Indah, tolong dimaafin Pak Rete ya.
Pak Rete suka sok kegantengan.
Tapi kalau sama janda-janda yang cantik.
Maafin atuh Bu Indah.
Namanya juga laki-laki koret kopet.
Naon atuh ieu teh?
Malah nama-namain aja ngegoreng batur.
Ngenteng atuh ngenteng.
Supaya Bu Ina maafin Pak Rete.
Jadi nggak dijungjurigan aja.
Mau Pak Rete dihantui terus sama Bu Indah.
Pak Rete dibantu.
Pak Rete biar dimaafin.
Dia mah ambegan kayak ABG. Emang.
Berasa muda kali.
Pak RT, Pak RT.
Eh, Pak Rete.
Kasian yuk. Yuk.
Mana sih itu Pak RT?
Beraninya keroyokan rame-rame.
Giliran sendiri mah pasti nyarinya Pak RT.
Bikin resek aja.
Kenapa kamu ngajung curiga Akang lagi?
Maaf kalau emang dulu Akang banyak salah.
Aduh, udah tuh Indah yang tenang kamu di sana.
Pak RT, Pak RT kunaon?
Kenapa Pak Rete?
Ada almarhum yang ngajung jurigan.
Lihat atuh itu teh ibu-ibu lagi main handphone.
Pak Rete pulang pengajian lagi main handphone.
Kumis doang gede.
Semua orang dibilang hantu, makanya jangan kebanyakan ngaca.
Lagi itu ibu ngapain sih ngejedok di situ? Pulang pulang aja.
Era tak aku kumis, kumis aja kayak hordeng warteg.
Biarin aja dia sendirian.
Jenderal di kampung sini.
Pak RT ada aja nyuruh kita ronda cuma berdua.
Yang lain pada ke mana nih roda?
Masa kita berdua doang beronda?
masih apa pak rt apa
Daripada main di rumah, mendingan main di taman.
Oh iya, kalau main ini harus ada dua orang.
Apa aku manggil Kak Adam ya?
Gak seru kalau main sendirian.
Itu, Kak, ada penampakan ibu Kak Bella.
Mana nggak ada tuh.
Tadi ada di sini.
Tadi dia ngajakin Rafa main, Kak.
Itu.
Ada mau main juga?
Hantu!
Tenang Bella, kamu gak usah mikirin.
tidak ada yang mau main